Mas Pur tunggu di sini ya, jangan ke mana-mana.
Hebat. Mas Pur masih puasa ya?
Iya dong. Kok kamu tahu?
Soalnya bau minyak kesturinya tajem banget.
Lu bawa motornya bisa kencengan dikit.
Katanya lu bisa kencengan. Kok sama aja kayak tadi?
Kan nenek tadi mintanya cuma kecengan dikit.
Jalan dulu ya.
Jangan lupa berdoa.
Tati pengen bilang amin.
Emang tadi doa sakit perut?
Pagi-pagi deh boncengin nenek-nenek nih ye.
Gue dong daun muda.
Pur, kata bapak saya, dosa kamu ngatain nenek-nenek.
Saya mau kembaliin, Nek.
Tapi lu anterin gua dulu ya.
Tis, apaan tuh?
Ini belanjaannya penumpang Pur jatuh.
Saya mau ngantar penumpang dulu.
Jak, saya mau ngantar penumpangnya ke sana.
Masa nyusul penumpang pur yang ke sana?
Lagian kenapa harus gua sih?
Kan kamu belum ada penumpang, Jak.
Ya justru belum ada penumpang.
Gue mau ke pangkalan.
Lagian kan gua gak kenal sama penumpangnya si Pur.
Ya kamu ntar tanya Pur kalau udah ketemu ya.
Jak, kalau orangnya nggak ketemu, itu barangnya jadi milik kamu.
Lu mau ngobrol apa mau ngojek lo?
Stop, Mas, stop. Nih.
Situ kan dikasih majikan.
Ini tahu aja.
Ya enggak dong.
Mas Pur langsung meluncur ke sana.
Eh, Mas, Mas, Mas, tunggu. Kembaliannya.
Main kabur aja.
Ojek.
Bebek 9, Bang. Ayo.
Kan pakai motor.
Ih, kalau paketnya di belakang, aku duduknya gimana?
Kan aku takut jatuh.
Kalau kamu takut jatuh, kamu pegangan pinggang gue aja.
Ih, gak mau ah.
Taruh depan.
Sebentar ya, Nek.
Udah ambil aja, nggak usah pakai kembali.
Kata bapak saya, jual beli jasa itu harus seimbang.
Gak boleh kurang, gak boleh lebih.
Harus di tengah tengah.
Itu udah di tengah-tengah.
Udah ambil aja, nggak perlu kembali.
Makasih ya, Nek.
Semoga amal ibadah nenek diterima.
Ya Allah, Nek.

Itu gara-gara ada orang ketiga.
Si Tisna sekarang lagi kecewa berat.
Ani, omongan gue kan belum ada lanjutannya.
Masa udah kamu jawab masa sih?
Ih, masa sih?
Ambeiennya kambuh.
Bukan, saya mules.
Sunday.
Tadi saya dengar prat prat prat.
Berhenti di sini aja deh, Bang.
Daripada ntar keluar.
Ya, setengah dong.
Nah, kalau gitu saya anterin ke rumah aja dah.
Mas Pur tunggu di sini ya.
Hebat. Mas Pur masih puasa ya?
Kok kamu tahu?
Soalnya bau minyak kesturinya tajem banget.
Bisa saya ngantar ke rumah Mas Abah?
Gak apa-apa kok. Lagi juga boleh.
Ih, apaan sih?
gak apa apa kok lagi juga boleh